Aktivitas bersepeda pada malam hari yang marak dilakukan warga Jakarta belakangan ini mulai terganggu oleh pelaku kriminalitas.
Hal itu terjadi pada seorang pengendara sepeda yang menjadi korban kawanan begal saat melintas di ruas Jalan Panglima Polim, Jakarta Selatan.
Aksi pembegalan ini terekam kamera pengawas yang dipasang di gedung perkantoran. Di sini gue udah habis telur gua.
Selain terluka karena dibacok pada bagian perut sebelah kiri, korban juga kehilangan ponsel yang dirampas oleh para pelaku yang langsung melarikan diri setelah beraksi. Sininya udah robek, mulutnya udah robek. Wah, apa sih ya dia mainin HP? Wih.
Namun, tak lama berselang teman-teman korban tiba di lokasi dan langsung membawa korban ke rumah sakit terdekat untuk mendapat penanganan medis.
Posisi ada di luar. Pas saya lagi ngeliat handphone, tiba-tiba ada motor putar balik. Pas ada motor putar balik, saya mau masuk ke dalam tuh. Tiba-tiba pas saya dengar ada suara, ada orang sepeda malah yang kena begal.
Pas sudah begal ya saya teriakin kan, tuh begal langsung pergi.
Bang. Pas tuh begal pergi ya saya tolongin lah ke sini orangnya.
Dia kena sajam di sebelah kiri kayaknya. Sebelah kiri.
Belum ada keterangan dan tanggapan dari polisi atas kejadian ini.
Badru Zamal, Jakarta.